Puluhan siswa sebuah sekolah dasar negeri di Mojokerto.
Terpaksa mengenakan masker saat proses belajar berlangsung.
Para pelajar ini menggunakan masker karena tidak kuat dengan bau dan juga asap pekat.
Yang timbul dari pabrik baja yang tak jauh dari sekolah mereka.
Pemandangan seperti ini sudah biasa di SDN Mojolebak, Kecamatan Jetis, Mojokerto.
Setiap pagi menjelang masuk sekolah, para siswa selalu berbaris rapi.
Menunggu giliran mengambil masker baru.
Yang dibagikan oleh guru sebelum kegiatan belajar mengajar dimulai.
Seperti di dalam ruang kelas 3 ini.
Para siswa harus mengenakan masker dalam ruang kelas saat kegiatan belajar mengajar berlangsung.
Penggunaan masker terpaksa dilakukan karena sekolah mereka terkena dampak asap dan debu.
Yang dimunculkan oleh pabrik peleburan baja milik PT Nasional Interindo Metal.
Siswa mengaku jika tidak memakai masker, bau asap membuatnya pusing.
Asap pabrik yang melintas sampai ke ruang kelas terkadang membuat hingga mata pedih.
Asap pekat tersebut terus muncul dari pabrik selama hampir 24 jam.
Jarak yang sangat dekat dengan sekolah membuat guru berinisiatif memberikan masker kepada para siswa.
Kepala Sekolah SDN Mojolebak mengaku pabrik yang hanya berjarak beberapa puluh meter dari sekolah itu.
sudah berdiri sejak sembilan

Tetapi baru saat ini saja asapnya terasa lebih pekat dan mengganggu kegiatan belajar.
Karena kalau kita lihat setiap pagi itu lantai di teras itu hitam semua.
Bahkan alat-alat di kantor semua itu harus dibersihkan selama mengajar dari jam 7 sampai jam 1 atau jam 2 itu disapu 3 kali.
Jika terus dibiarkan dan tidak ada perubahan, sekolah khawatir akan lebih banyak wali murid yang memindahkan.
Anaknya ke sekolah lain.
Tahun ini saja, sudah ada 10 siswa yang pindah ke sekolah lain yang jauh dari pabrik.
Sementara manajemen pabrik peleburan baja PT Nasional Interindo Metal tidak merespon permintaan untuk wawancara terkait masalah ini.
Agung Wibowo, Mojokerto.